Sesosok bayi yang masih berlumuran darah ditemukan dalam sebuah kantong plastik.
Pembuangan bayi laki-laki ini kini masih diselidiki oleh polisi.
Warga di Kelurahan Nevonai, Kota Kupang, Rabu sore dihebohkan dengan penemuan sesosok bayi yang baru dilahirkan.
Bayi berjenis kelamin laki-laki ini ditemukan dalam sebuah kotak sampah.
Mayat bayi laki-laki yang diduga baru saja dilahirkan ini ditemukan pertama kali oleh pencari barang bekas.
Asar nih, kita datang, saya pulang, baru koka ruku taruh di kamar, saya keluar pergi di duduk di teras. Terus
Saya punya teras di sebelah sini nih.
Habis itu langsung ini anak-anak dong lari pergi.
Manusia, anak merah.
Akhirnya kita lari datang nih.
Polisi yang sedang melakukan patroli pengamanan pemilihan gubernur di kawasan itu.
Melakukan identifikasi di TKP dan mengevakuasi jasad bayi ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Untuk memastikan penyebab kematian sang bayi.
Untuk sementara kita melakukan.
Penyelidikan di sekitar TKP dan di rumah sakit-rumah sakit apabila dia pernah melakukan pengobatan.
Hingga kini, polisi masih melakukan penyelidikan di sekitar TKP.
Dan mengumpulkan informasi untuk menemukan pelaku pembuangan bayi.
Lisongai, Kupang.